Aku temenin ya.
Yul, kayaknya aku tahu jari tangannya Galang di mana.
Ini Mang Kosim, Neng Yuli.
Oh, ada apa Mang telepon malam-malam?
Itu saya cuma mau kasih tahu temennya Neng Yuli yang kemarin malam datang ke sini sama Neng Yuli tuh.
Oh, maksudnya gini.
Ya kali, saya kan nggak tahu namanya. Pokoknya dia dah.
Iya, Dini. Kenapa, Mang?
Sekarang dia lagi ada di sekolahan, Neng.
Hah? Depan sekolahan?
Itu lagi nyari jarinya si Galang yang hilang katanya.
Mamang bercanda kan?
Ya, siapa yang bercanda? Orang dia bilang begitu sih.
Ya udah kalau kagak percaya, Mang Kosim fotoin ya.
Ntar Bang Kosim kirimin. Ya, tunggu.
Yaudah, ditunggu ya, Mang.
Aduh, kenapa sih Dini?
Makin hari makin aneh deh.

ya kita kembali ke sekolah
ya kita kembali ke sekolah
ya kita kembali ke sekolah
ya kita kembali ke sekolah
ya kita kembali ke sekolah
Aku
Aku
Aku
ya kita kembali ke sekolah
ya kita kembali ke sekolah
Aku
ya kita kembali ke sekolah
Aku
ya kita kembali ke sekolah
ya kita kembali ke sekolah
Ya ampun. Ternyata selama ini Dini gak bohong.
Jadi selama ini.
Dini dihantuin sama hantunya Galang.
Gak diangkat lagi.
Minta maaf buat apa?
Semua cerita kamu aku nggak percaya.
Cuma sekarang aku percaya.
Kalau kamu bener-bener dihantuin sama.
Syukur deh, Yul.
Kalau sekarang kamu percaya sama omongan aku.
Mendingan kita pulang aja yuk.
Aku masih mau nyari jarinya Galang.
Tapi kalau misalkan kamu mau pulang,
Kamu pulang duluan aja.
Aku gak apa-apa kok sendiri di sini.
Mama kamu, Din?
Bilang aja kalau misalkan aku itu.
Nginep di rumah kamu.
Dini masih di rumah kamu kan?
Masih kok, Tante.
Besok kita berangkat sekolahnya bareng.
Oh, ya sudah.
Tapi tidurnya jangan malam-malam ya.
Yong.
Jari tangannya Galang di mana.
Ini jarinya Galang.
Kamu bawa sarung tangan gak?
Pokoknya besok lo harus anterin gue.
Ke makamnya Galang.
Buat nguburin jarinya ya.
Lang.
Sekarang jari kamu udah aku kubur.
Jadi aku mohon sama kamu, Lang.
Jangan ganggu aku lagi ya.
Dengan cara ini.
Ya, aku yakin.
Karena Galang udah janji sama aku.
Galang itu di sekolah.
Aku tuh gak pernah nepatin janjinya.
Omongannya nggak bisa dipegang.
Iya, satu sekolah itu.
Tahu kalau Galang itu nggak pernah.
Ya udah, kita lihat aja nanti malam.
Kalau misalkan emang.
Dia masih gentayangan di depan sekolah.
Berarti emang benar kata teman-teman kamu.
Dia itu pembohong.
Gak bisa dipercaya.
Pakai kamera HP bisa nangkep setan.
Ya ampun. Iya.
Ternyata lo kalau lagi garuk-garuk kepala kayak monkey juga ya.
Kayak monkey banget ya.
Enggak, enggak.
Ini bagus banget.
Kayak monkey banget di sini.
Din, kamu yakin hantunya bisa kelihatan lewat kamera handphone?
Ya coba aja dulu, kan namanya juga usaha, ya kan?
Galang gak ada di sini.
Di handphone aku juga gak ada.
Berarti bener, Galang itu udah nepatin janjinya.
Iya, Din. Kamu berhasil bikin Galang tenang.
Ada seseorang cewek.

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.